Menurut Siti Jubaida, pembagian kondom ini bukan untuk melegalkan seks bebas.
Jadi kita kunjungan ke teman-teman yang memang beresiko tinggi.
Teman-teman anggota kita yang memang kita itu kunjungan rutin.
kita hampir setiap hari

Hari memang kita jadwalkan untuk mengingatkan mereka bahwa pentingnya kesehatan buat mereka.
Jadi mereka itu setiap 3 bulan sekali harus tes kesehatannya, tes HIV per 3 bulan sekali.
Di Kalimantan Selatan, jumlah pengidap HIV/AIDS lebih dari 3.000 orang.
Sebagian dari mereka sudah menjalani pengobatan antiretroviral untuk perawatan.
Sementara itu, sukarelawan melakukan pendampingan.

Agar minum obat setiap hari secara teratur.
Dan melakukan tes laboratorium per 3 bulan.
Nanik Hayati, Banjarmasin, Kalimantan Selatan.